Penyakit Posko Satgas Penanganan Bencana Palu memakamkan jenazah secara massal.
Senin siang, Satgas Gabungan Penanganan Bencana Palu mulai memakamkan jenazah korban gempa dan tsunami di Palu, Sulawesi Tengah.
Di sebuah pemakaman umum di kawasan dataran tinggi Poboya, Palu.
Sebelumnya, jenazah-jenazah ini telah didata oleh petugas DVI Polda Palu.
Jenazah yang tidak diambil oleh keluarga ini dimakamkan secara bersamaan di satu liang kubur.
Di galian dengan sedalam 1,5 meter dan panjang 100 kali 10 meter ini, nantinya 1.000 jenazah korban bencana Palu akan dimakamkan secara massal.
Hingga saat ini telah ditemukan lebih 800 jenazah yang berada di rumah-rumah sakit yang berada di Palu.
Dan hal ini guna mengurangi kapasitas jenazah yang terus memadati rumah sakit tersebut.
Dan untuk mengurangi terjadinya penularan penyakit berbahaya kepada warga yang selamat.